Kepolisian Republik Indonesia belum berencana akan memanggil Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama terkait laporan sejumlah pihak mengenai dugaan penistaan agama.
Sementara itu, kepolisian juga akan menerima segala bentuk laporan dari masyarakat.
Dalam hal ini tentu prinsipnya Polri menerima adanya berbagai laporan dari berbagai pihak ya.
Jadi laporannya diterima dalam konteks dalam SOP kita, standar kita, setelah laporan diterima itu dipelajari, dilakukan penyelidikan untuk melihat apakah ada bukti permulaan yang cukup berkaitan dugaan pelanggaran hukum yang dilaporkan itu.
Sebelumnya karena perkataannya yang dianggap menistakan Islam, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok dilaporkan alumni.
Sejumlah Universitas Muhammadiyah ke Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polda Metro Jaya. Mereka melaporkan mantan Bupati Belitung Timur itu karena dianggap telah
kepolisian juga menerima adanya berbagai bentuk laporan dari masyarakat